Tak kunjung ditemui saat berunjuk rasa di depan kantor Bupati dan kantor DPRD Sumenep.
Puluhan mahasiswa Sumekaraya berusaha mengejar dan menghadang rombongan bupati.
Akibatnya puluhan mahasiswa nyaris adu jotos dengan polisi saat memblokade pintu masuk dan pintu keluar kantor DPRD Sumenep.
Kericuan ini terjadi setelah salah satu mahasiswa yang memaksa masuk ke halaman gedung DPRD Sumenep dihalang-halangi oleh salah satu petugas.
Keduanya saling dorong dan nyaris adu jotos.
Beruntung kericuan bisa diredam oleh mahasiswa dan polisi lainnya.
Mahasiswa Sumekaraya berusaha masuk setelah aksi unjuk rasa mereka selama 1 jam lebih.
Tak mendapat respon anggota dewan yang tengah sidang paripurna istimewa.

Dalam aksinya, mahasiswa Sumekar Raya ini ingin mempertanyakan.
Sejumlah pelayanan publik di Kabupaten Sumenep seperti pelayanan pendidikan,
Kesehatan, serta infrastruktur yang semakin tidak jelas arahnya.
Dari persoalan-persoalan di Kabupaten Sumenep seperti ADD desa yang saat ini sudah tidak menjadi rahasia publik lagi.
Yang sudah menjadi bancakan kepala desa, banyak desa yang sudah terendus hukum.
Bahkan akibat terlalu kesal, puluhan mahasiswa sempat berusaha mengejar.
Dan hendak menghadang rombongan mobil bupati saat akan meninggalkan kantor DPRD.
Namun aksi ini digagalkan kepolisian yang langsung menghadang para pengunjuk rasa di pintu keluar DPRD.
Sementara sejumlah kepala dinas sempat tertahan setelah pintu keluar dijaga oleh pengunjuk rasa.
Masa mahasiswa baru membubarkan diri setelah Ketua DPRD Sumenep, Hilman Dalikusuma,
Bersedia menemuinya dan menerima aspirasi mahasiswa untuk mengkritisi kebijakan Bupati Sumenep yang dinilai tidak pro rakyat.
Ahmad Rahman, Sumenep.